Seorang wanita warga Gang Adung, Kertajaya, Pasawahan, Purwakarta, Jawa Barat.
Menderita luka serius di bagian wajah dan leher belakang.
Setelah dianiaya mantan suaminya yang residivis ranmor.
Usut punya usut, pelaku yang baru sebulan keluar bui ini.
Diduga nekat menganiaya mantan istri karena sakit hati niat rujuknya ditolak.
Saat ini korban masih menjalani perawatan intensif di RSUD Bayu Asih Purwakarta.
Karena harus menjalani operasi di bagian hidung yang patah.
Menurut keterangan warga, peristiwa tersebut terjadi ketika korban akan mengantar anaknya sekolah Senin pagi.
Tiba-tiba mantan suaminya datang mencegat korban.
Sempat terjadi percekcokan di antara keduanya.
Sebelum akhirnya korban ditemukan sudah berada di sawah bersama motornya.
Dalam keadaan luka pada wajah.
Datang saya ketemu, mas saya datang tuh ke rumahnya.
Saya nggak tahu ya, pengen mau balik lagi katanya dia.
Sampai itu mau balik lagi, dianya nggak mau tuh si Dewinya.
Pengen bawa anaknya juga nggak boleh.
Polisi Polres Purwakarta masih memburu pelaku dan temannya.
Di Tangerang, Banten, gara-gara menjual kulkas bekas, seorang ibu tega menjebloskan anak kandung ke penjara.
Kasus ibu dan anak ini pun bergulir.
Hingga akhirnya masuk ke proses persidangan.
Di Pengadilan Negeri Kelas 1 A Khusus Tangerang, Banten.
Padahal proses mediasi sempat dilakukan warga dan aparat setempat.
Namun tidak ada penyelesaian.
Hingga pada 23 Desember lalu, S dilaporkan ibu kandungnya sendiri.
Ironisnya lagi, S juga digugat perdata 2,8 miliar.
Karena dianggap mengambil uang kontrakan peninggalan almarhum suaminya.
Yang dialami oleh ibunya.
Cuman kan ibunya sendiri ngotot.
Bahwa anaknya ini bilangnya dia mau memaafkan, tapi proses hukum tetap jalan.
Nah, ini kan berarti memang tidak ada itikad baik untuk damai gitu.
Sedangkan kalau memang persoalannya adalah persoalan 500 ribu kulkas bekas yang terjual.
Itu kan sebenarnya remeh sekali gitu.
Karena remeh maka sebaiknya tidak perlu sampai ke pengadilan.
Ibu kandung terdakwa LF membantah menelantarkan anaknya tersebut.
Aja deh, orang tua nyari buat siapa? Buat anak kan? Saya bikinin itu buat siapa?
Nih nanti buat kenangan.
Ini loh, kalau saya mati ada kenangan dari buat orang tuanya, dari orang tuanya.
Bilang saya serakah. Amit-amit.
Persidangan perkara pidana ibu dengan anak kandungnya ini akan kembali digelar pada pekan depan.
Dengan agenda pembacaan tuntutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.